Badan Pengawasan Obat dan Makanan Serang menyita ribuan botol kosmetik ilegal.
Usai keluar dari Pelabuhan Merak menuju Jakarta.
Tadinya ribuan botol kosmetik ilegal senilai lebih dari 5 miliar rupiah tersebut.
Akan diedarkan ke Jakarta dan beberapa wilayah lain.
Kosmetik ilegal tersebut disita pada hari Minggu 25 Maret 2022.
Hasil laboratorium menunjukkan ada kandungan RDL hidroquinon tretional babyface pada kosmetik.
Zat tersebut akan berdampak langsung terhadap kulit dan sistem metabolisme tubuh.
Seperti gatal-gatal, bahkan dapat menyebabkan kerusakan ginjal dan gangguan organ tubuh lain.
Dan diolah produksinya di Indonesia oleh fasilitas yang ilegal.
Itu bisa jadi.
Itu adalah pemalsuan, ada aspek pemalsuan, ada aspek ilegal juga.
Kita akan cari ke hulunya siapa importirnya.
Ribuan botol kosmetik ilegal senilai lebih dari 5 miliar rupiah tersebut.
Rencananya akan diedarkan ke Jakarta dan beberapa wilayah lain.
Adi Mazda, Serang, Banten.